Dan itu tidak hanya berhenti di tembaga, di nikel.
Menurut saya sih pekerjaan pertanian itu berat banget ya, Mas.
KPK untuk pengalihan status kepegawaian menjadi ASN.
Dokter spesialis saraf Hardi menjelaskan.
Fani, sejak bulan September 2020.
Terutama dengan kegiatan-kegiatan di rumah.
Tidak terima mobilnya diderek seperti melindas kaki petugas.
Tapi itu kemudian berimplikasi luas ke dunia, termasuk juga ke Indonesia.
Permintaannya digunakan untuk kelistrikan.
Layanan dukungan psikososial ini menjadi alternatif sekolah darurat.
Gitu ya. Jadi perbankan kemungkinan akan cukup positif.
Maka syarat yang harus dipenuhi pegawai KPK agar beralih statusnya menjadi ASN harus lulus.
Karena saya sering kali ketemu dengan orang tua pelaku yang nggak percaya bahwa anaknya jadi pelaku.
Dan surplus yang sedemikian besar.
Masalah agraria di Yogyakarta.
Sehingga sikap KPK tepat apabila hari ini.
Oke, Pak Fikar, kalau tadi Pak Fikar menyebutkan kewajiban nafkah yang diberikan oleh suami kepada istri selama pernikahan itu terjadi.
Dan termasuk juga misalnya yang biasanya mungkin kita belanja sayuran online.
Jadi kompleksitas dari harga kemudian menjadi meningkat begitu.
Ya, sebagai contoh aja, ini sebenarnya bukan curhat, tapi buat menggambarkan bagaimana sebenarnya itu hectic.
Jadi meyakinkan masyarakat bahwa kita siap menjadi host dari big event seperti MotoGP ini.
Program Keluarga Harapan PKH.
Arto kita rekomendasi beli 3.000 sampai 3.080.